Untuk pertama kalinya, calon pasukan pengibar bendera pusaka atau Capaska 2023 menjalani latihan.
Di halaman Istana Merdeka. Mereka melaksanakan gladi kader pada 5 hari menjelang upacara.
Detik-detik proklamasi ke-78. Kegiatan ini dilakukan sebagai upaya pengenalan lokasi.
Pemasangan batas untuk formasi barisan, dan menyesuaikan medan di lapangan upacara.
Jelas pasti penting karena inilah penentuan supaya dia paham posisinya di mana. Karena tidak.
Belum semua orang tahun lalu ikut kegiatan ini. Karena atas semua kecuali Paspampres pernah ikut, tapi yang lain-lain.
Kan belum ikut. Ini terlibat, ini kan nanti ada kereta kencana ini kan udah membawa baki bendera.
Bendera pusakanya, penyerahan kepada dari Paspampres, ulangi dari ADC sehingga untuk dikibarkan. Gitu. Lalu
Kemudian yang terlibat sini adalah.
Taruna Drum Band Taruna Akademi TNI Polri, kemudian dari pasukan berkuda dengan kata kacana.
Purna Paskibranya. Lalu di belakangnya ada pakaian kebaya nasional. Selama
Melaksanakan gladi kader, Capaska dinilai semakin menunjukkan perkembangan, khususnya.
Dalam kegiatan baris berbaris. Ya, mereka semakin semangat ya, karena sudah pada lokasi yang
Sesungguhnya, sehingga langkahnya semakin terlihat kekompakan sebagai satu pasukan.

semakin terlihat mudah mudahan
dua hari besok semakin lebih baik lagi
pada saat geladi bersih itu sudah
betul betul mendekati pada kenyataannya

Setelah gladi kader,
Capaska akan melakukan tahapan gladi kotor.
Dan bersih sebelum menjalani tugas utama.
Yaitu mengibarkan dan menurunkan.
Bendera merah putih pada hari kemerdekaan.
Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Jakarta.